Bos, ada yang nyari nih, Bos.
Nih, gua masak kesukaan lo, jengkol disambelin.
Udin makan di warung aja.
Lu nggak ngehargain masakan gua.
Kalau badan senang, pikiran jadi sehat.
Maksud lo pikiran senang badan jadi sehat?
Eh, tapi kan lu juga belum dapet anak.
Saya emang belum.
Tapi bapak saya kan udah.
Nggak jadi balik.
HP aku ada di dalam tas.
Tuh, ada penumpang.
Soklah kamu yang bawa.
Bawanya harus ikhlas, ramah, senyum.
Saya senang kalau kita mau damai.
Semua orang dia tanya tanyain.
Ada yang ngeliat Benny nggak?
Ada yang ngeliat Benny nggak?
Ah, deket doang.
Tapi sekarang deket.
Mending tadi jalan kaki.
Kok senyumnya begitu?
Saya dibayar separuh.
Permisi Bu Nurmala.
Saya mau makan dulu.
Lu kagak mau nganterin gua?
Ah.
Kamu udah ngerjain tugas bahasa?
Waalaikumsalam, Bu Nur.
Potati lagi sibuk.
Boleh bicara sebentar?
Boleh bicara di dalam?
Iya, silakan masuk.
Potati, saya masih di luar.
Tukang ojek yang suka ngedeketin si Ani, namanya siapa?
Gue kagak perlu alamat rumahnya.
Kirain saya perlu.
Bilangin sama dia.
Jangan pernah ngedeketin Ani lagi.
Ani gua mau jodohin sama anak gua si Udin.
Cuma mau lihat aja.
Nggak boleh ya?
Besok jangan lupa dibawa ya bukunya.
Soalnya jam terakhir dikumpulin.
Bang Ojak punya saudara perempuan.
Atau kamu punya saudara perempuan tinggal dekat sini?
Emang kenapa sih, Bu?
Tadi saya lihat Bang Ojak antar perempuan.
Bang Ojak kan emang penumpangnya nggak cuma laki-laki, Bu.
Tapi juga perempuan.
Tapi ini beda, Pok.
Mukanya Bang Ojak itu kelihatannya senang sekali.
muka dia senang sekali
muka dia senang sekali
muka dia senang sekali
muka dia senang sekali
Bu.
Bang Ojak kan emang orangnya ramah.
Bang Ojak senyum ke semua orang.
Iya juga sih.
Lu mau nyelakain gua?
Tapi saya sama Bang Ojak lagi gak ada masalah kok.
Malah lagi usaha punya anak.
Kalau keadaan seperti ini.
Biasanya laki-laki suka tergoda.
Tergoda cari yang lain.
Saya bukan nakut-nakutin loh.
Tapi saya udah takut.
Bos, ada yang nyari nih, Bos.
Nih, gua masak kesukaan lo.
Jengkol disambelin.
Udin makan di warung aja.
Kenapa lu mesem?
Bang, ojek bang.
Gua dulu.
Ayo mbak, mau ke mana?
Ya ampun, Ojak.
Ya ampun, Neni.
Nasinya nggak dimakan.
lo makan aja
Kebetulan saya lapar belum makan.
Kamu sekarang jadi dokter kandungan.
Saya juga gak nyangka.
Kamu sekarang jadi tukang ojek?
Masakannya enak, Bos.
Dari kecil kan saya suka makan pedas.

Saya bandel suka dicabein mama saya.
Jadi sampai sekarang kuat makan pedas.
Lo bilang dari kecil dicabein kuat pedas.
Bener, ini begitu.
Kenapa gua nggak kuat pedas?